Dan dalam pidatonya, Cak Imin menceritakan tentang proses ketika ia diminta menjadi pendamping Anies Baswedan.
Ia intens berkomunikasi dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Caimin juga mengklaim langkahnya direstui para ulama.
Dan alhamdulillah ketemu Bang Surya, lama tidak bertemu, akhirnya ketemu dalam waktu singkat.
Adinda, kita perlu bicara blak-blakan. Saya tahu Anda dan Anda tahu saya.
Wah, ngajak berantem Bang Surya ini.
Saya tidak suka siasat-siasatan lagi.
Apa istilahnya? Siasat atau apa itu?
Saya juga tidak suka muslihat-muslihatan lagi.
Kamu jangan muslihat-muslihatan.
Dan saya tidak akan muslihat-muslihatan sama kamu.
Sebagai senior pada junior tentu saya sangat bahagia.
Tetapi yang agak menyulitkan adalah saya diminta jawaban detik itu juga.
Saya, batin saya beda dong. Bang Surya paling senior di Nasdem.
Di saya masih ada senior, seniornya senior, seniornya senior.
Masih banyak seniornya para kiai, para ulama.
Tapi Bang Surya bilang, kalau kamu nggak mau salaman berarti selamanya kita tidak akan ketemu lagi.
Tapi kalau kamu oke, saya yakin jamin insya Allah menang dan Indonesia akan lebih baik.
Ya kalau sudah begitu ya salaman Indonesia yang lebih baik.
Tapi saya deg-degan, jangan-jangan senior, senior, senior ini belum saya kontak, saya minta restu dan seterusnya.
Dalam waktu hanya 3 hari, seluruh pengurus bergerak kepada para ulama, para kiai, para senior, para seluruh yang terkait dengan pimpinan-pimpinan kita.
Dan alhamdulillah dalam waktu singkat mendapat jawaban yang lengkap dari semua ulama-ulama kita.
Semua istikhorohnya, semua gagasannya, semua pertimbangannya, semua menyatakan restu dan dukungan atas pasangan Mas Anies dengan saya.